Kita beralih ke informasi lainnya, etape kedua Tour de Indonesia yang start dari Madiun menuju Kota Batu, Jawa Timur menjadi milik pembalap Belanda Jeroen Meyers dari tim Taiwan Myoji Cycling Team.
Sementara gelar Raja Tanjakan untuk sementara diraih oleh pembalap Prancis Thomas Lebas yang memperkuat Kinan Cycling Team dari Jepang.
Para pembalap harus menempuh jarak sejauh 163,4 km dari Madiun menuju Kota Batu dalam etape kedua Tour de Indonesia 2019.
Berbeda dengan etape pertama, etape kedua ini rutenya diisi oleh dua titik sprint dan dua titik tanjakan yang cukup menguras stamina dari para pembalap.
Persaingan sengit untuk menjadi yang tercepat di etape ini terjadi antara tiga pembalap.
yakni jeroen meijers dan thomas lebes
Sempat terlibat pertarungan sengit jelang garis finish, pembalap Belanda Jeroen Meyers dari tim Taiwan Myogi Cycling Team akhirnya berhasil finish sebagai yang tercepat.
Sementara pembalap tim Sapura Cycling, Christian Reilanu dan Thomas Lebas dari Kinan Cycling Team harus puas di tempat kedua dan ketiga.
Namun di klasemen umum, pembalap dengan catatan waktu terbaik diraih oleh pembalap Kanada, Ryan Kroft.
Ryan pun berhak untuk mengenakan jersey hijau.
Pemegang jersey biru atau Raja Tanjakan hingga etapa kedua ini berakhir diraih oleh pembalap Prancis Thomas Lebas.
Sementara Maria Vogt dari Jerman berhak untuk mengenakan jersey merah sebagai sprinter terbaik.
hari ini saya pikir mungkin ini bisa menjadi panggilan yang baik untuk saya
pembalap ini tidak terlalu tebal saya bukan pembalap yang benar benar tapi mungkin ini cukup baik untuk saya menang
Lead. I thought it would be hard to win the stage, so I just when the three guys that got away at the end got away, I just focused on trying to get the lead.
Menyisakan tiga etapa lagi, rute di Tour de Indonesia tahun ini memang menyajikan lintasan yang menantang dengan tanjakan yang memiliki tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
perintah di tour de indonesia ini menarik kembali
Ini memang sudah mendesain dari yang pertama itu untuk sprinter, yang kedua untuk kombinasi.
Sampai yang ketiga nanti ada ketiga dan keempat itu ada tanjakan dengan klasifikasi host class atau yang terberat untuk King of Mountain-nya nanti.
Jadi variatif ya Bang etapenya
Pertarungan untuk menjadi yang terbaik di Tour de Indonesia 2019 akan berlanjut di etapa ketiga.
Yang akan menempuh jarak 193 km dari Kota Batu menuju alun-alun Kota Jember.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kota Batu, Jawa Timur.